Askara, kamu di mana sih, kok nggak pulang-pulang? Meski tiap ngelihat foto kamu itu, Miss Kiki nggak.
Bisa tahu nahan gak nangis. Ini belum ada yang ngasih tahu Miss Kiki lagi siapa yang.
Udah pernah ngeliat kamu di luar sana. Saya sering membayangkan, Nin, akan semarah apa saya jika
Ketemu dengan orang yang menabrak mobil kita, yang membuat kamu.
Terpisah dari saya seperti ini sekarang. Ketika akhirnya hari ini saya bertemu dengan orang itu.
Saya bahkan sama sekali nggak mampu berkata-kata apa pun.
Apa saya menjadi lemah? Atau saya terlalu marah sampai saya nggak tahu harus melakukan apa?
Pak Supir ini ada informasi tambahan mungkin akan berguna dalam penyelidikan ini, Pak.
Di lokasi kecelakaan itu ada mobil sedan berwarna merah.
Saya tahu karena saya melihat di lokasi kecelakaan itu tidak ada mobil lain, Pak.
Hanya ada truk saya, mobil Pak Aldebaran, dan mobil sedan berwarna merah itu.
Saya tidak melihatnya, Pak. Tapi saya lihat pengendaranya itu perempuan.
Ternyata pengemudi mobil itu perempuan. Siapa dia?
Apa dia sengaja atau enggak? Apa ada hubungannya sama peneroran?
Selanjutnya kami akan tetap melanjuti penyelidikan ini, Pak.
Dan kami tetapkan.
Pengemudi ini sebagai tersangka.
Kalau ada informasi apa pun.
Segera beritahu kami, Pak.
Tentu saja, Pak.
Kami akan berusaha semaksimal mungkin.
Sekali lagi saya minta maaf ya, Pak.
Dan saya turut berduka cita.
Ucapan bela sungkawanya.
Terus apa, Pak?
Langkah kita selanjutnya, Pak?
Seenggaknya kita udah tahu kalau yang nyetir mobil itu perempuan kan.
Terus cari informasinya tentang perempuan yang bawa mobil itu.
Sama jangan lupa.
Fokus ke sana dan fokus ke Askara.
Kamu mau melamar pekerja di sini?
Saya butuh kerjaan.
Bagaimana kamu akan bekerja dengan baik?
Saya akan bekerja dengan baik.
Dan anak saya nggak akan mengganggu ataupun menghambat saat saya kerja, Pak.
Sepertinya riskan sekali untuk menerima kamu bekerja di sini.
Karena tempat seperti ini menuntut kegesitan dan konsentrasi yang sangat tinggi.
Saya tidak yakin kamu bisa melakukannya begitu.
Jadi maaf, terima kasih.
Maaf, Bapak.
Pak, tadi Susi ngabarin kalau dia masuk rumah sakit dan kehamilannya bermasalah lagi.
Kita nggak tahu, Pak, kapan dia bisa kerja lagi di sini.
Kita kan butuh tambahan orang, Pak.
Kamu kejar perempuan yang bawa anak tadi.
Iya Pak, ada apa?
Gini Bu, ada salah satu pegawai di sini yang mendadak sakit.
Kita butuh tambahan orang.
Jadi untuk sementara saya terima kamu bekerja di sini.
Tapi hanya sebagai pengganti saja. Gimana? Mau?
Alhamdulillah. Iya, Pak, saya mau.
Tapi kalau kerja kamu nggak benar, kamu langsung saya pecat.
Terus kamu boleh bawa anak.
Tapi jaga dia baik-baik.
Jangan sampai mengganggu pekerjaan dan barang-barang di sini.
Dan juga mengganggu orang lain.
Iya Pak, saya mengerti, Pak.
Jadi kamu bisa mulai kerja hari ini kan?
Tolong banget jaga identitas aku.
Dan aku juga mohon sama kamu.
Rubah KTP kamu.
Nanti aku yang rubahin ya.
Jangan sampai ada yang tahu siapa aku.
Semua ini demi kamu.
Dan juga demi Abizar.
Nama saya Ratih, Pak.
Kamu nanti kasih tahu Rati ya.
Apa yang harus dikerjakan.
Oke, siap, Pak.
Baik Ratih, kalau begitu selamat bekerja ya.
Terima kasih banyak ya, Pak.
Saya tinggal dulu, oke?
Miss Ayu, jadi ini ada apa ya sebenarnya?
Pas tadi saya masuk kelas, anak-anak lagi pada ribut.
Dan Diandra sedang berselisih sama temennya.
Dalam hal apa?
Aku gak salah, Ma.
Dia yang mojokin aku.
Mentang-mentang aku anak baru, belum punya teman.
Gak ada yang belain aku.
Jadi apa alasan mereka berselisih?
Secara tidak langsung.
Diandra telah membuat kalung salah satu temannya putus, Bu.
Padahal kalung itu pemberian dari almarhumah ibunya.
Sebentar saya panggilkan dulu muridnya ya, Bu.
Aku nggak sengaja.
Pasti mama kecewa sama aku.
Kenapa nangis, ha?
Tante Frozen kok di sini?

Tante Frozen mau jemput kamu, Nak.
Tante Frozen juga kangen sama Reina.
Kalung dari mama putus, Tante.
Ketarik sama temen aku.
Tapi temen aku nggak mau minta maaf.
Aku takut mama kecewa sama aku.
Aku nggak bisa jaga kado terakhir dari mama.
Jangan nangis ya.
Mama ini gimana sih?
Aku kan udah bilang aku nggak salah.
Dianya aja halangin aku jalan.
Jadinya aku jatuh.
Terus gimana? Ada yang luka nggak? Ada yang sakit?
Sayang. Gak ada.
Terus kalau kayak gitu, gimana kamu bisa mutusin kalung teman kamu?
Jadi pas aku jatuh, tanganku nggak sengaja.
Kan nyangkut di kalungnya.
Terus kalung itu putus.
Tapi kamu udah minta maaf.
Aku kan nggak salah, kenapa aku harus minta maaf?
aku juga gak salah
Eh.
aku juga gak salah
Ini anak aku, ini Reina.
Itu Askara yang lagi digendong sama Ncus.
Lucu banget ya.
Tante mamanya Diandra.
Kenalkan, Sa, ini Bu Sarah.
Beliau partner sekaligus juga investor di perusahaan aku.
Ini Elsa.
Jadi Reina teman sekelasnya Diandra?
Aku kan nggak salah. Kenapa aku harus minta maaf?
Gimana kalau sebagai gantinya?
Saya ganti dengan uang aja ya untuk perbaiki kalungnya.
Ini bukan tentang uang, Sarah.
Tapi ini tentang permintaan maaf.
Kalau uang saya juga punya kok.
Gak harus minta uang dari kamu.
Kalung yang putus itu.
Sangat berharga untuk keponakan.
Dan untuk masalah ini.
Gak bisa diselesaikan dengan uang.
Kalung itu adalah pemberian dari mamanya.
Reina yang sudah meninggal.
Dan kebahagiaan Rena udah direnggut.
Dan sekarang Rena cuma membutuhkan permintaan maaf.
Itu aja nggak lebih, wajar kan?
Iya Elsa, wajar kok.
Ya Diandra sayang, ayo.
Aku kan nggak salah, Ma.
Bukannya mama harus belain aku.
Saya benar-benar nggak tahu harus gimana lagi.
Saya udah suruh Diandra minta maaf, tapi dia nggak mau.
Dan saya mau ganti untuk perbaiki kalungnya juga ditolak.
Saya nyamperin Diandra dulu ya.
Kayaknya kamu tuh gak pernah ngerasain sedihnya kehilangan orang yang kamu cintai ya.

Maka kamu berperilaku seperti ini.
Makanya kamu menganggap semua masalah itu bisa diselesaikan dengan uang. Gara-gara.
Aku, Tante jadi jatuh. Enggak, Rena sayang. Rena nggak salah kok. Ya.
Miss, gini aja, saya anggap masalah ini sudah selesai.
Jadi nggak usah dilanjutin lagi, nggak apa-apa.
Biar saya nanti bicarakan sama Rena ya.
Kalau gitu saya permisi ya.

Gua ini. Ambil aja kali ya. Ya.

Iya, Pak, iya, Pak.
Apa kerusakannya, Yuda?
Ini itu, Pak.
Elektriknya aja sih, Pak.
Yaudah, kasih.
Hampir aja gua ketahuan.
Untung aja belum gue ambil.
Kayaknya jangan gegabah deh.
Gue kan masih baru diterima.
Masih dalam pantauan pasti.
Ini sepertinya udah jam pulang sekolah.
Mudah mudahan bisa ketemu Rena.
Oh, anaknya sekolah di sini juga?
Iya, dia baru masuk.
Pak Nino mau jemput Reina ya?
Gak nyangka ya ternyata anak kita satu sekolah.
Maaf ya Pak Nino, saya duluan.
Tumben ada di sini.
Ya, aku kangen sama Rena.
Makanya aku datang ke sini.
Kamu ngapain di sini?
Sama, kangen juga sama Rena, pengen liat Rena.
Dia kan mantan istrinya Nino. Tapi kenapa masih deket sama Nino?
Kelihatannya Nino sama dia terlihat cukup dekat dan akrab.
Apa mungkin Nino belum bisa move on ya dari dia?
Diandra sayang, kamu tuh kenapa sih?
Kok nggak sopan gitu sama Miss Ayu? Mama kan nggak pernah ngajarin kamu kayak begitu.
Terus kamu juga bikin Reina sedih. Kalungnya putus gara-gara.
Kamu. Mama.
Apa sih? Terus aja belain.

Aku gak nyangka, ternyata Diandra satu kelas sama Reina. Kenapa sih?
Diandra bisa satu sekolah, bahkan satu kelas sama Reina.
Aku jadi makin terpojok karena harus selalu menghadapi mereka.
Aku harus cari cara agar hidup aku kembali tenang.
Aku gak mau dikejar-kejar perasaan bersalah. Padahal kan aku gak melakukan apa pun yang salah.
Rena gak dijemput? Kalau nggak dijemput, Om Baik antar ya.
Kamu udah izin sama Al?
Gak usah, Om.
Itu dia, dari tadi nggak kelihatan.
Kamu yang nganterin?
Enggak, aku cuma ke sini aja pengen ngeliat Reina.
Itu ada.
Maaf ya, tadi Ncus ke toilet.
Aku pulang dulu ya, Om.
Ya udah berarti Om Baik nganter.
Gak usah Om, aku sama Sus.
Sama Tante Frozen aja.
Ya udah, kalau gitu hati-hati.
Yuk kita pulang.
tunggu cuci tarian dia
Kayaknya memang masih butuh waktu untuk bisa dekat dengan Rena.
Tapi nggak boleh nyerah.
Mudah mudahan Allah ngasih kesempatan buat bisa dekat lagi dengan Rena.
Miss Kiki tiap ngeliat foto kamu itu Miss Kiki gak bisa tau nahan.
Ini belum ada yang ngasih tahu Miss Kiki lagi siapa yang udah pernah ngeliat kamu di luar sana.
Kok tanggapannya pada kayak gini sih, bukannya malah ngasih info.
Ih, segala obat kasur opo lagi.
Promo-promo di sini, orang udah tahu ini video lagi nyariin.
Nak.
Dua ya.
Bukannya nyapu yang bener lu.
Sedih banget kayaknya.
Ah, jangan-jangan dia lagi nangis di sana tuh.
Lagi kepikiran Askara.
Pasti lagi mikirin Askara ya.
Batin kayak gitu kayak nggak kuat gitu loh ngelihat rumah ini.
Udah Askara belum ketemu-ketemu.
Sampai detik ini.
Terus tiap kali Kiki bersih-bersih.
Ngeliat di semua sudut rumah.
Sebenarnya bukan cuma Mbak yang sedih.
Kita juga di sini semuanya sedih karena kehilangan Den Askara.
Bukan cuma Mbak.
Semua sedih tau.
Apalagi sejak gak ada Andin juga.
Tahu diri gue gimana kan.
Cuma Kiki nggak bisa, Mbak, kalau kayak gini terus.
Bisa mati berdiri Kiki kalau kayak gini.
Ngeliat dalam rumah kondisinya kayak gini.
Sekarang nggak ada.
Mbak Andin gak ada.
Tolong jelasin pelan-pelan ngapa?
Biar Uya paham.
Kenapa Ayang Kiki bisa jadi mati berdiri?
Kiki mau resign, Mbak.
Ya jangan dong.
Ntar gue kerja sama siapa di mari?
Betul lah yang Kiki.
Ke mana Uya mencari belahan hati Uya?
Sebaiknya Mbak Kiki sabar.
Lagi pula Pak Bos kan masih terus cari Den Askara.
Sekarang kita bantu doa aja.
Semoga Den Askara cepat ketemu.
Iya bener kayak begitu, Ki.
Lagi pulang di kampung ngapain?
Mau ngaun kebo lo di sono.
Gak usah, udah di mari aja.
Kalau ada sapi ya sapi.
Nggak mau di sini.
Gak kuat Kiki, Mbak, beneran.
Di mari aja ya. Bener, Mbak.
Pokoknya Kiki mau pulang kampung aja.
Kiki nggak bisa di sini.
Meskipun nanti di kampung.
Kiki bau sapi, kambing, kebo.
Daripada Kiki di sini harus ingat Askara sama Mbak Andin.
Pokoknya keputusan Kiki bulat.
Itu keputusan Kiki, Mbak.
Gua lapor ke Bu Bos dulu dah.
Lu bayangin deh tuh.
Bawa kambing, bawa sapi, bawa kebo lu.
Mbak Kiki uninya kecil.
Saya baik-baik aja kok, Bi.
Kamu lagi bohongin diri kamu sendiri kan?
Ya kamu kan bilangnya kamu baik-baik aja.
Tapi kamu sebenarnya lagi nggak baik-baik aja kan?
Kamu pasti lagi mikirin Andin terus.
Kalau kamu lagi merasa berat.
Gue lagi merasa sedih.
Dan kamu butuh teman untuk bicara.
Saya akan selalu ada buat kamu, Sa.
Karena seorang sahabat itu bisa berbagi apa pun.
Abi ada benarnya juga.
Gue emang masih belum bisa baik-baik aja.
Gue emang butuh teman buat ngobrol.
Kamu mau ketemu?
Saya siap untuk dengerin obrolan kamu apa aja.
Sampai ketemu ya.
Mau ke mana, Sa?
Aku mau pergi dulu ketemu Abi.
Daripada kamu di rumah terus kan.
Malah jadi sedih, suntuk.
Lihat suasana baru.
Yaudah aku jalan ya, Pak.
Salam buat Abi ya.
Dari papa dan.
Ya, nanti aku sampaikan.
Pelan-pelan ya.
Ini berarti selain informasi dari supir truk yang tadi, kita belum punya informasi yang valid lagi ya?
Iya betul, Pak.
Apalagi setelah rekaman CCTV itu gagal kita dapatkan, Pak.
Tapi maaf, Pak.
Apakah dengan petunjuk sesedikit itu?
Memangnya bisa kita manfaatkan, Pak?
Untuk petunjuk lainnya.
Jujur kalau kamu tanya begitu buntu saya.
Pikiran saya masih kepecah, Ren.
Saya mencoba untuk mengingat.
Saya pernah punya masalah dengan siapa?
Khususnya kalau dibilang.
Yang membawa mobil itu perempuan kan?
Dengan perempuan siapa saya pernah punya masalah?
Apakah klien, partner bisnis?
Atau lawan bisnis.
Itu teman kuliah saya.
Karena seingat saya sih saya nggak pernah punya masalah ya menurut saya.
Gak tahu kalau orang lain yang punya masalah sama saya.
Kalaupun ada masalah.
Nah, pekerjaan pasti saya harus selesaikan dengan baik kan.
Iya betul, Pak.
Saya tahu Bapak.
Bagaimana Bapak menghadapi masalah sejauh ini?
Ini juga ada kemungkinan lain soalnya, Ren.
Apa itu, Pak?
Ya, sejauh ini kita tahu perempuan.
Abu-abu menurut saya.
Bisa memang perempuan ini adalah.
Tahu perempuan ini orang suruhan dari si peneror kan?
Iya betul Pak, bisa jadi itu Pak.
Rasanya semua petunjuk belum mengarah ke mana mana.

Ya Allah. Demi.
Ketenangan keluarga saya. Masuk. Selamat siang, Pak.
Dan Pak Randy.

Cek ya, Pak.
Pak, nilai saham kita, Pak.
Menurun signifikan, Pak.
Seandainya Andin masih ada di sini.
Saya pasti bisa cerita semuanya sama dia.
Karena Andin selalu bisa menenangkan saya.
Menjernihkan kembali pikiran saya.
Hingga saya bisa mendapatkan jalan keluar dari semua masalah.
Kasihan Pak Al.
Banyak sekali masalah yang harus beliau hadapi.
Belum juga sembuh dari luka duka kehilangan Bu Andin.
Askara yang belum ditemukan.
Sekarang harus dihadapkan dengan masalah perusahaan.
Bagaimana kalau saya pergi dahulu?
Maka kalau itu terjadi.
Saya minta pada Pak Randy.
Untuk selalu ada di samping Pak Al.
Tetap jadi orang kepercayaannya.
Saya harus bantu Pak Al.
Saya akan kerahkan seluruh tenaga saya.
Dan pikiran untuk Pak Al.
Seperti harapan Bu Andin.